Akan di bawah pohon itu lebih.
Saya ingatkan sekali lagi.
Ratusan pendukung Muhammad Rizik Sihab yang datang pada persidangan perdana di Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Terpaksa dibubarkan polisi Selasa siang.
Massa yang sejak pagi menunggu di depan gedung diminta bubar dengan alasan menjaga protokol kesehatan.
Massa mengaku kecewa karena tidak diizinkan masuk untuk memberikan dukungan kepada mantan pimpinan FPI ini.
Kita sangat kecewa ya, karena kan memang ini sidang terbuka untuk umum.
Kenapa kita tidak diperbolehkan masuk gitu?
Dan wartawan pun saya lihat juga disuruh keluar.
Ada apa ini?
Sidang perdana Rizik Sihab yang digelar secara virtual sedianya dimulai pukul 9 pagi.
Namun, Rizik yang menjalani sidang dari Rutan Bareskrim Polri mengaku mengalami kendala teknis.
Ia tidak bisa mendengar percakapan dari ruang sidang Pengadilan Negeri Jakarta.
Rizik menyampaikan protes sekaligus meminta dihadirkan di Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Kalau soal COVID kan kita jaga jarak, kita pakai masker.
Lagi pula kan Anda di tengah-tengah, dari jaksa jauh, dari hakim jauh.
Lu pakai APD gitu semua. Iya.
Gitu.
Kemarin sidangnya Irjen Napoleon Bonaparte langsung.
Setelah tertunda hingga 2 jam karena gangguan suara dan gambar, majelis hakim akhirnya mengabulkan permintaan Rizieq Shihab dan kuasa hukum.
Sidang ditunda Jumat 19 Maret mendatang dengan menghadirkan langsung Rizieq Shihab.
Ini gagal hari ini, tidak bisa dilaksanakan. Jadi sampai kapan, Bang?
Tunda sampai hari Jumat.
Jumat nanti. Patuhi protokol kesehatan.
Jam 9 pagi.
Hari Jumat besok.
Tadi hakim memerintahkan jaksa penuntut umum untuk menghadirkan terdakwa Habib.
Sementara itu, dengan alasan menjalankan protokol kesehatan ketat, pengunjung termasuk wartawan tidak diizinkan meliput ke dalam gedung.
Wartawan dan pengunjung sidang hanya bisa berada di luar pagar gedung Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.